Saya tidak menyesal punya Raffi dan kalaupun harus diulang, saya tetap memilih untuk punya Raffi. Baris kanan.
2 tahun sudah, Raffi belajar menari bersama teman-temannya penyandang keterbelakangan fisik dan mental atau Down syndrome.
Meski tak sepenuhnya presisi memeragakan gerak tari yang dicontohkan pelatih, namun semangat mereka patut diacungi jempol.
Latihan menari bisa meningkatkan kemampuan motorik dan juga keseimbangan tubuh. Tapi ada yang spesial di dalam.
Raut wajah ceria terpancar ketika saya turut berlenggak-lenggok bersama mereka.
Seolah mendapat teman baru, mereka tak canggung untuk memamerkan kemampuan menari mereka.
Bahkan tak segan untuk berbaur.
Di balik keriangan itu, ada sosok orang tua yang setia mengamati dari luar.
Sebuah kebahagiaan melihat anak mereka dapat mengisi hari dengan aktivitas bermanfaat.
Meski tak dapat dipungkiri, ada sejumput rasa penolakan yang awalnya sempat bergejolak.
Kenapa itu? Kenapa harus saya? Kenapa harus saya seperti itu? Itu pasti ada.
Tapi saya kembali lagi.
Allah pasti kasih yang terbaik buat saya. Dan alhamdulillah dengan adanya Raffi, saya jadi bisa belajar untuk bersabar.
Bukan hal mudah bagi Nirwan, pelatih tari anak-anak Down syndrome.
Ia harus benar-benar memahami karakter anak didiknya yang menuntutnya untuk ekstra sabar.
Tiba-tiba teriak-teriak, terus nangis, marah-marah, mukul itu udah sering.
Cara mengatasinya adalah pertama kita harus komunikasi sama orang tuanya.
Ini kebiasaannya seperti apa menghadapinya?
Jadi kalau misalnya anaknya nangis, apa kita harus dibaik-baikin, terus diajak ngobrol apa gimana?
Nah, ada juga yang orang tua bilang, udah mas dibiarin aja.
Nanti dia selesai sendiri. Justru kalau dirayu gitu dia malah nggak mau.
Namun semua itu berbuah manis.
Raffi kerap tampil di berbagai acara mempertontonkan kebolehannya menari.
Susah nggak sih latihannya?
Kenapa suka nari?
Tadi aku lihat kamu semangat banget loh narinya.
ini sampai keringetan tuh
Tuh.
Iya. Iya.
Dokter spesialis kesehatan fisik dan rehabilitasi Happy Tapan mengatakan,
Menari bagi anak Down syndrome merupakan sebuah terapi.
Berupa terapi fisik, yaitu fisioterapi, terapi okupasi, dan terapi speech therapy atau terapi bicara.
Nah, dengan menari, ketiga macam terapi ini bisa diwujudkan dengan melakukan gerakan-gerakan menari.
Ikhtiar sang ibu maupun pelatih tari memberi secercah harapan kepada Raffi yang kini menginjak usia 17 tahun.
Ia semakin mantap menunjukkan jati dirinya sebagai anak istimewa lewat menari.